Seorang nenek di Gresik nyaris tak tertolong nyawanya.
Setelah tertimpa bangunan yang diterjang angin puting beliung.
Beruntung korban berhasil diselamatkan berkat pertolongan warga.
Beginilah proses evakuasi seorang wanita tua.
Yang rumahnya runtuh akibat terjangan angin puting beliung.
Rabu pagi di Gresik, Jawa Timur.
Kejadian ini meluluh lantahkan rumah nenek yang tinggal sebatang kara.
Nenek yang sudah berusia 70 tahun ini tertimpa reruntuhan bangunan rumahnya.
Yang roboh akibat puting beliung.
Beruntung warga setempat menemukan korban di antara puing-puing.
Nenek Siani langsung dievakuasi ke rumah tetangganya.
Diduga dari pengakuannya, korban hendak memberi makan tiga ekor ayamnya di dalam rumah.
Tiba-tiba mendengar suara gemuruh dan tak lama kemudian rumahnya ambruk dan menimpa korban.
Niku muni ngeten lho, Pak. Kratak ngoten kula sangaken mboten roboh griya kula niku.
Dadak kula kebiyukan ngoten.
Salah satu saksi mata melihat angin kencang dan memporak-porandakan sejumlah rumah.
Tak lama kemudian saksi mendengar suara minta tolong dari seorang nenek yang tertimpa puing bangunan.
Kalau minta bantuan, bantuan keliling, keliling bantuan, minta bantuan tangga-tangga.
Akhirnya niku tiyang tasih dereng ketingal.
Cari sampai ketemu, akhirnya ketemu tengah HP anu niku Di bawahnya reng usuk. Di bawahnya.
Sementara aparat bersama warga bergotong royong mengevakuasi puing-puing rumah yang hancur.
Camat Balongpanggang dan Muspika setempat berjanji akan memberikan bantuan dana.
Bagi warga yang menjadi korban bencana serta membangun rumah korban lebih permanen.